Sena, aduh, nggak ada. Sena. Ya. Nggak ada, udah di kamar ini nggak ada, Pak. Gimana dong? Hah? Hujan. Hujan. Tolong! Tolong! Ayo.

Bias. Kita ngurus satu anak aja udah ribetnya.
ah ngaco aja lo mana ada sih anak kecil ngerti soal minggat
Lolita nih kentut nih pasti nih. Siapa? Ih, aduh, ini kecil-kecil udah pinter bohong nih. Main tunjuk-tunjukkan ngeri.
iya lagian tuh anak mau kemana sih
Badan. Biar ketahuan yang pampersnya bau berarti.
tapi sekarang sena mana coba gak ada
Minggat. Gara-gara.
Gue tuh tadi marahin dia, terus.
Ah, ngaco aja lo. Mana ada sih anak kecil ngerti.
Soal minggat. Lu mah kebanyakan.
Sinetron. Iya. Lagian tuh anak mau ke mana sih? Jangan.
Aduh, ini Shaina di mana? Gimana kok dia nggak ketemu?
Hujannya gede banget lagi.
Lu berdua inget kan? Waktu bayi Sienna pernah kita tinggalin di hujan-hujan kayak begini.
Dan akhirnya dia sakit.
Dan gue gak rela kalau itu sampai terjadi, Ril.
Gue bakal nemuin Shaina gimana pun caranya.
Ya udah kalau gitu kita cari, kita.
Aduh, gimana dong? Shaina gak ketemu.
Aduh, kenapa bisa kayak begini ya?
Aduh, aduh, Shaina.
Ini hujan lagi di luar. Aduh, saya gimana ini? Bang.
Bukan saya.
Keisha sedih, Bang.
Ingat nggak? Katanya dulu Shaina juga pernah hilang.
Tapi akhirnya ketemu juga kan?
Aduh, Sil, tapi ini beda, Sil.
Kita tuh udah cari ke semua tempat, Sienna tuh nggak ada.
Gue tuh takut kalau misalnya Shaina kenapa-kenapa gimana coba?
Gue tuh panik, Sil.
Gue takut deh kalau nanti Shaina sakit karena kehujanan.
Begitu dia kelaparan, dia kan masih kecil banget.
Gue cuma takut kalau ada yang jahat sama dia gimana ya.
Kan belum bisa bela diri sendiri.
Gak ada kita di situ gimana?
Menurut gue, kalau emang kita sendiri nggak tahu gimana caranya nyari Shena.
Cara satu-satunya cuma lapor aja ke polisi.
Kesha.

Kita
Shaina, pulang dong. Kita semua
Kamu! Sena, pulang.

Sina, pulang Sina.